Bersama dengan CT Corp dan Bank Mega, kini Rumah Sakit Khusus Infeksi UNAIR Surabaya siap untuk beroperasi.
Rumah sakit ini nantinya dikhususkan untuk pasien yang terpapar virus COVID-19 di wilayah Surabaya dan sekitarnya.
Ada 20 ruang ICU dan 100 ruang high care unit yang nantinya akan beroperasi di Rumah Sakit Khusus Infeksi UNAIR Surabaya ini.
Hingga saat ini 16 ruang ICU lengkap dengan peralatannya siap beroperasi.
Targetnya, tanggal 19 April mendatang, semua ruangan dan peralatan medis sudah siap digunakan.
Dalam pantauan renovasi RSKI UNAIR Kamis siang, juga terhubung melalui video konferensi CEO CT Corp Chairul Tanjung.
Untuk mengetahui perkembangan kesiapan RSIK ini.
Khairul Tanjung berharap bantuan yang diberikan oleh CT Corp ini dapat menjadi sumbangsi untuk negeri dalam memerangi pandemi ini.
CT Corp merupakan induk perusahaan yang menaungi CNN Indonesia.
Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Ghea Klarissa dari Rumah Sakit Khusus Infeksi RSKI Universitas Airlangga Surabaya.
Selamat sore Gea, bagaimana kesiapan rumah sakit khusus infeksi RSKI UNAIR Surabaya pasca renovasi oleh CT Corp?
Selamat sore Rifana.
Kurang lebih sebentar lagi atau tanggal 19 April 2020 mendatang ini, rumah sakit ini sudah siap untuk digunakan oleh masyarakat.
Rumah sakit khusus infeksi Universitas Airlangga ini nantinya memang dikhususkan bagi masyarakat yang terpapar oleh COVID-19 ini.
Dan dari pantauan kami tadi sudah ada 16 ruang ICU yang nantinya sudah siap dioperasikan.
Dan untuk targetnya ini nanti akan ada 20 ruang.

Unit yang nantinya memang digunakan dalam rumah sakit khusus infeksi Universitas Airlangga ini.
Tidak hanya fasilitas saja yang sudah disiapkan, namun juga dari segi tenaga medis ini tadi juga sudah dikomunikasikan dengan baik.
Ada penambahan sekitar 110 tenaga kesehatan yang nantinya akan ditugaskan di Rumah Sakit Khusus Infeksi Universitas Airlangga ini.
Tadi juga di tinjauan akhir tahap pertama ini ditinjau langsung oleh Gubernur Jawa Timur Kofifa Indar Parawansa.
Dan dalam kesempatan ini tadi juga melalui video conference terhubung dengan CEO CT Corp Chairul Tanjung.
Yang menyampaikan bahwa donasi yang diberikan ini merupakan sumbangsi untuk negeri di tengah pandemi corona yang sedang melanda di negeri ini juga.
Dan tidak hanya fasilitas ruang ICU dan high care unit dan juga tenaga medis yang akan ditingkatkan.
Namun tadi juga dari penyampaian dari Direktur Utama Rumah Sakit Universitas Airlangga Surabaya.
Menyampaikan bahwa ada ruang khusus jenazah yang terpapar oleh COVID-19 ini sudah disiapkan.
Tidak hanya itu, ini ruangan akan dipisah dari ruangan jenazah dari penyakit-penyakit lainnya.
Juga saat ini sudah juga dalam tahap pengerjaan, yaitu ruang untuk menyolatkan jenazah.
Nah, untuk skema atau skenario penerimaan pasien yang terpapar oleh COVID-19 ini tadi juga sudah digodok dan dibicarakan.
Dari berbagai kalangan, mulai dari pemerintah Provinsi Jawa Timur dan juga direktur rumah sakit dan beberapa pihak lainnya yang terlibat.
Bahwa nantinya pasien yang terpapar dengan COVID ini nanti akan dipisah dengan pasien lainnya yang tadinya ini berada di ICU atau ruang UGD yang sama.
Ini nanti akan terpisah khusus di rumah sakit khusus infeksi Universitas Airlangga ini.
Sejauh ini memang baru 16 ICU.
Yang siap digunakan dan tanggal 19 April ini nantinya sudah bisa dioperasikan dengan target ada 20 unit ruang ICU dan 100 ruangan high care unit.
Rifana. Ya, terima kasih produser lapangan CNN Indonesia, Gia Clarissa, atas laporan lengkap Anda. Selamat bertugas kembali.